Sejak awal 2019 lalu, Pemprov DKI melakukan revitalisasi sejumlah taman di DKI Jakarta.
Salah satunya Taman Puring yang proyek revitalisasinya dilakukan pada September 2019.
Berlokasi di Jalan Kiai Maja, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan,
Taman Puring ini baru saja selesai direvitalisasi pada awal Januari 2000.
Walau belum diresmikan, Taman Puring ini sudah bisa dikunjungi.
Dan memang saat ini terlihat sejumlah aktivitas warga yang dilakukan di Taman Puring ini.
Untuk memanfaatkan fasilitas yang ada di Taman Puring ini.
Sejumlah fasilitas yang dapat dinikmati pengunjung di antaranya jogging track, skate track, dan tempat parkur.
Bagi orang tua yang membawa anaknya tersedia juga spot yang menjadi primadona, yaitu arena bermain anak.
Kebetulan kan hari Minggu ya, pada liburan, ya udah kita kesempatan ke sini aja lah.
Ini wah banget ya. Kita juga nggak nyangka jadi segini ya.
Ya, enak banget buat taman rekreasi, buat keluarga ngumpul, kongko, enak ya.
Buat anak muda, milenial khususnya.
Meski sejumlah pengunjung Taman Puring menganggap taman ini cocok untuk anak-anak,
Namun masih ada pengunjung yang mengeluhkan terkait asap rokok.
Seneng banget ya, kemarin dapat dari Facebook sih ya, dari itunya Pak Anies.
Keren banget gitu.
Pakai ada permainan skateboard apa semuanya ada kan.
Biasa kan KL Petra dekat rumah tuh, cuman nggak selengkap kayak di sini gitu.
Keamanan sih kayaknya alhamdulillah ya, cuman kayaknya satu deh yang ngerokok.
Tadi sempat aku nasehatin sih, tolong Mas jangan ngerokok.
Ini kan ruangan terbuka untuk anak-anak ya, cuma itu aja sih yang ngerokok aja.
Di lahan seluas 13.000 meter persegi,
Taman ini diharapkan dapat berperan sebagai ruang terbuka hijau di Jakarta.
Dan dapat menjadi alternatif tempat liburan keluarga saat akhir pekan. Iqbal Kiarso, Nedi Pranedia,